Tangis haru pecah saat Fikri, bocah berusia 7 tahun yang terpisah selama 2 pekan akibat gempa dan tsunami Palu, akhirnya bertemu kembali dengan keluarganya.
Fikri yang selamat dari gempa dan tsunami ini sempat dibawa oleh orang yang menemukannya ke Morowali Utara hingga akhirnya terlacak oleh tim Satuan Bakti Pekerja Sosial Kemensos dan UNICEF Indonesia.
Tak henti-hentinya Muhammad Iqbal mencium Fikri, anak lelakinya yang selama 2 pekan terakhir terpisah darinya akibat gempa dan tsunami Palu.
Sang nenek Marta juga tak kuasa membendung air mata melihat sang cucu kembali ke pelukannya dalam kondisi sehat.
Ya, saya sangat berterima kasih, bersyukur kepada Allah juga kasihan dipertemukan lagi kami ini dengan cucu saya.
Dengan orang tuanya.
Ini kan kita sementara sudah mau sholat. Saya cabut dia, saya bilang lari, lari, lari. Saya cuma cabut orang, lari, lari, lari, lari dulu. Saya tidak tahu siapa yang pokoknya lari keluar ke jalan sana, saya bilang.
Dorang sudah lari, saya tidak tahu begitu saya cari di Jalan Suharso, so tidak ada ini anak-anak ini.
Iya, sudah terlepas dari saya.
Saya cari semua ini pengungsian-pengungsian, saya buka satu-satu itu orang, saya buka satu-satu mayat.
Tapi tidak.
Ada juga.
Cuma papanya kasih yang saya dapat di situ.
Alhamdulillah ini kasih yang sudah ditemukan, sudah sampai ketemu kita orang kasih yang bersyukur, ya Allah, bersyukur, bersyukur saya.
Fikri, bocah berusia 7 tahun ini sehari-hari memang dirawat sang nenek.
Saat kejadian, Fikri terlepas dari tangan sang nenek dan tergulung air.
Beruntung, ia ditemukan dalam kondisi selamat.
Dia cerita bahwa dia terlempar terombang.
Ambing oleh air.
Dan akhirnya dia nyangkut di trotoar tinggi.
Lalu kemudian dari situlah dia nggak tahu apa-apa dan langsung tertidur katanya informasinya.
Lalu kemudian pas subuh itulah dia ingat ada yang membangunkan.
Yang akhirnya yang membawa itu ke sana.
Dan sejak itu kita nggak akan pernah tahu nasib Fikri kalau seandainya.
Tidak ada yang memposting di media sosial dan tidak ada yang mencari bapaknya.
Lalu kemudian dengan dasar itu kemudian kita jadikan bahan untuk melakukan pencarian lebih lanjut.
Karena waktu itu mau dititipkan ke mana?
Karena ketidaktahuan itu, kondisinya juga tidak memungkinkan.
Dia benar bertanggung jawab membawanya.
Kalau dia tidak bertanggung jawab membawanya, dia tidak akan lapor.
Nah, oleh karena itu niat baik itulah kemudian yang memungkinkan dia bisa kembali.
Lagi dengan keluarganya.
Meski Fikri selamat, sang ayah Muhammad Iqbal dan sang nenek Marta masih menunggu kabar kakak Fikri.
Mufli yang berusia 10 tahun yang hingga kini juga belum diketahui keberadaannya.
Sampai 2 pekan pasca gempa dan tsunami Sulawesi Tengah,
Kemensos baru menerima 74 laporan resmi anak hilang.
Diharapkan bagi anggota keluarga yang kehilangan anak atau kerabat untuk segera melapor.
Ke posko sekretariat bersama Perlindungan Anak Kemensos Kota Palu.
Untuk mempermudah pencarian.
Dan pendataan anak hilang.
Miladia Rahma, Palu.